Anda ingin menikmati suasana tempat wisata yang berbeda dalam libur panjang Natal dan Tahun Baru kali ini?
Wisata ini menawarkan eksotisme deretan pegunungan Hyang dari atas awan serta zona selfie berlantai kaca di atas jurang ratusan meter.
Perjalanan untuk menuju wisata Plaza Rengganis, Gunung Argopuro Situbondo cukup menegangkan.
Selain jalan berliku, juga terdapat banyak jalanan naik dan turun yang cukup tajam.
Namun keseruan ini langsung terbayar dengan eksotisnya pemandangan puncak Cikasur.
Hamparan padang savana akan memanjakan mata jika pengunjung mau mendaki puncak Cikasur setinggi lebih dari 2.500 meter.
Di atas permukaan laut.
Namun jika tidak, spot wisata puncak pun cukup menarik untuk dinikmati.
Di zona ini, puncak berlantai kaca disiapkan untuk selfie.
Demi keselamatan, pengunjung pun dibatasi hanya 6 orang yang boleh naik di puncak lantai kaca.
Di depan spot selfie ini, hamparan pegunungan Hyang pun bisa dinikmati begitu indah.
Bak lukisan hidup. Tak hanya itu, sejumlah air terjun yang berada di bawah jurang juga bisa dinikmati dari ketinggian.
Udara segar, sejuk, dan kita bisa lihat pemandangan yang begitu indah banget.
Serta bisa dilihat ada air terjun gitu. Terjun gitu
Rengganis ini kan juga pegunungan pendakian terpanjang di Pulau Jawa juga ini.
Jadinya tentu meninggalkan kesan yang tidak terlupakan lah untuk para pengunjung.
Kopi khas Argopuro sendiri juga pemandangannya Mas yang menakjubkan seperti ini.
Di pelataran rest area parkir, pengunjung juga disediakan suguhan kopi khas Argopuro yang melegenda.
Kopi khas ini dikenal dunia bercita rasa banana atau pisang, sehingga banyak diburu penikmat kopi.
Untuk menikmati wisata ini, pengelola tidak mengenakan tarif karena baru dibuka pertengahan bulan Desember.
Pengelola hanya memberikan tarif parkir untuk motor dan mobil.